Jika kalian memberitahu.
Tapi jika kalian tidak mau memberitahu.
Aku terpaksa menghukum kalian berdua.
Yang memerintahkan kami berdua adalah Astagfirullahalazim. Ternyata ini semua adalah fitnah Bunda Kentring.
Dan perempuan penopeng itu. Dan aku baru tahu kalau Bunda Kentring Manik dan perempuan penopeng itu saling mengenal.
Maafkan aku muridmu ini yang selalu gagal.
Aku paling tidak suka punya murid yang lemah.
Apa yang harus aku lakukan?
Bakal nambah kekuatan ilmu kanuragan sama kamu. Diam! Diam! Kumpul Sri Putih. Aku harus kuat. Aku harus.
Ini semua demi Ambu.
Sekarang kekuatanmu sudah bertambah, Artadi.
Terima kasih, Resi Guru.
Bangkitkan semangat kamu.
Siliwangi dan Brawijaya.
Kita akan datang ke sana.
Masuk ambil bagian.
Aku akan mengumpulkan.
Masalah dengan Siliwangi.
dan mereka juga
dan mereka juga
Tidak ada orang yang mengikuti.
Aku sampai ke sini.
Aku harus melihat dengan mata batinku.
Dan masuk ke dalam kamar ini.
Untuk mencari belati.
benar ini aku radin
Kau benar-benar mengagetkanku.
Aku tidak memukul.
Lagi pula, kenapa Raden mengendap-endap seperti pencuri?
Raden sedang mencari apa di sini?
Aku sedang mencari benda yang sangat penting.
Untuk menolong nyawa seseorang.
Benda apa itu?
Mungkin aku bisa bantu carikan.
Aku mencari dua belati.
Baiklah, ayo kita cari bersama-sama.
kau mencari dua blati
Dan ini berarti.
Nya.
Ini dia.
Iya. Terima.
kau mencari dua blati
Kau
Aku akan menang.
Beraninya kau telah mengganggu istirahatku.
Sudah rangkapkah nyawamu?
Dia memang sengaja mencari mati. Ayo, kita habisi.
Aku akan mengampuni kalian.
Sebenarnya, apa yang terjadi dengan Ibunda Ratu Ambedkasi?
Ampuni kami, Raden.
Kami diancam untuk dibunuh.
Jika kami mengungkapkan kejadian yang sebenarnya.
Penguasa kami yang baru, Raden.
Aku akan menjamin keselamatan kalian.
Jika kalian memberitahu.
Tapi.
Jika kalian tidak mau memberitahu.
Aku terpaksa menghukum kalian berdua.
Yang memerintahkan kami berdua adalah.
Si Penopeng dan Gusti Ratu Kentering Manik. Astagfirullahaladzim. Benar, Raden. Si Penopeng dan Gusti Ratu Kentering Manik.
Yang telah memerintahkan kami.
Untuk melakukan fitnah kepada Ambedkasi.
Terima kasih banyak.
Akan kujadikan kalian sebagai saksi.